Kan ada Mbak Surti.
Kan ada teman temannya Reva.
Bawa Reva ke rumah sakit.
Karena Mas gak mau ada apa-apa dengan Reva.
Ya udah deh, Mas.
Terima kasih ya, sayang ya.
Mas mesti meeting lagi.
Bapak sama anak sama aja.
Dia tetap nyuruh kita nunggu papi lo pulang dulu, Re.
Katanya sih udah di jalan.
Ih, gila kali ya disuruh nunggu-nunggu.
Ini sakit beneran nih.
Nanti nyampe sana keburu keong.
Mati tau gak?
Istri muda bokap gue tuh emang kayak gitu.
Tapi lo udah beneran jalan pulang apa belum?
Mendingan kita pergi aja duluan.
Gak usah tunggu bokap gue.
Gue udah berasa pusing banget nih.
Yuk, yuk.
Kita tunggu 15 menit dulu.
Oh iya bener. Kayaknya gue harus ngusir temen.
Temennya Raya itu.
Biar mereka nggak duluan bawa Reva.
Reva ke rumah sakit daripada gue. Kan Mas B bisa jadi, aduh, bisa jadi marah sama gue.

Eh gila, buset ya.
Suara nyokap tiri lo gokil banget parah.
Gimana udah pakai speaker? Itu belum pakai speaker kan?
Yo, emang lo kira suara lo enggak?
Aduh, bini bokap lo tuh ya.
Gila, udah gak punya urat malu apa?
Tuh kan, dia itu pasti marah sama saya.
Bentar, bentar, Bi.
ini kayaknya kita udah gak bisa nunggu lagi deh
Kita harus cepat-cepat bawa Reva ke rumah sakit nih.
Yaudah, biar gue cariin taksinya ya.
Kalau misalkan lo nyari taksi lama lagi.
Mending kita pakai mobil yang ada di rumah Reva aja.
Tapi kan itu mobil istri muda bokap gue.
Udahlah, biar gue aja yang minta.
Izin buat minjem mobilnya.
Amat deh gue mau ribut-ribut, yang penting lo ke rumah sakit sekarang.
Udah, biar gue aja yang minta kuncinya ya.
Bantuin dong, lu cowok bukan sih?
Gimana sih, temen bukan temen.
Sweet. Bisa.

Masih aja bercanda, lagi sakit juga.
Aku pokoknya mau bawa Reva ke rumah sakit sekarang juga.
Lebih tepatnya kunci mobil bokap gue yang selama ini lo pakai.
Mendingan Reva lo usir temen-temen lo dari rumah ini ya, Reva ya.
Karena bokap lo lagi jalan pulang ke rumah.
Nanti gue dan bokap lo yang antar lo ke rumah sakit.
Tampan lo tuh gak penting ada di sini.
Ini bakal lama nih.
Mendingan sekarang gue cari taksi deh.
Yaudah cepetan cepetan.
Nyokap tiri lo tuh udah bener-bener gila deh.
Bawa dia ke rumah sakit jiwa.
Otaknya gak ada.
Tapi sumpah ya.
Bokap lo kenapa mau aja sih nikah sama ABG?
Gak jelas kayak gitu.
Sumpah bikin rumah ini jadi kayak rumah sakit jiwa.
Haikal udah pergi.
Teman-temannya Reva ngajakin ribut sama gue.
Gak tau siapa gue.
Sini ribut-ribut deh.
Aku gak peduli.
Nih, gue buka pintunya.
Mau ngajakin ribut sama gue.
Mana yang cari ribut sama gue?
Eh, denger ya.
Bukan siapa-siapanya kalian.
Lebih baik kalian keluar dari rumah ini ya.
Gak usah ikut campur.
Biar gue yang bawa Reva ke rumah sakit.
Mau gak mau.
Bibi tembem galo.
Pipi tembem tapi bokapnya kecintaan banget sama gue.
Ih, kasian amat ya.
Keluar dari rumah ini.
Ini rumah gue.
Keluar sekarang juga!
Aa, gue, dan kita-kita.
Gak bakal keluar sebelum bawa Reva ke rumah sakit.
Oke, tante-tante muda.
Iya dong, keluar kalian semua dari rumah ini.
Kalian tuh anak baru ya.
Masih bau kencur lagi.
Lebih baik kalian keluar dari sini.
Eh, keluar cepet.
Keluar.
eh gue gak akan keluar dari rumah ini
Sebelum gue bawa Reva ke rumah sakit.
Ya, mana kunci mobilnya bokapnya Reva?
Itu STNK dan BPKB.
Tetep aja dapetin dari siapa?
Bokapnya Reva kan?
Pasti pacarnya gak pernah ngasih barang ya buat lo ya?
Iri pasti ya.
Gue bisa beli sendiri.
Gue punya harga diri.
Makan tuh cinta.
Kalau kalian bertiga nggak keluar dari rumah ini,
Kalian berhadapan sama gue.
Kalian gak tahu siapa gue?
Emang gue takut.
Mau ngapain lu? Gila ya, ini rumah gue. Lu ngapain lu pakai beginian?
Aduh.
Kok itu cewek tahu Haikal?
Lo pakai jimat pengusir setan kan?
Lo gak tau kan?
Dia keluar dari kamar terus gue perang-perangan sama dia.
Pakai sapu, pakai moceng.
Hebat banget tuh emang.
Terus pas ada lo dia kabur.
Emang segitu seremnya ya gue?
Hah? Kayaknya sih gitu. Eh, yaudahlah, itu taksi udah datang. Yuk.